Salah satu hal paling sering kita dengar tentang kehidupan ekonomi adalah harga barang terus naik.
Pendapatan dan harga di masa lalu sangat berbeda dari sekarang.
Bapak Sugiarto di tahun 1990 beliau diterima sebagai pegawai negeri.
Diberi upah Rp100.000 per bulan.
Sedangkan Hairul di tahun 2020 diterima sebagai pegawai negeri.
Diberi upah 5 juta rupiah per bulan.
Pada tahun 90-an, harga satu tiket masuk bioskop hanya Rp500.
Dan di tahun 2020 sudah mencapai Rp50.000, naik 100 kali lipat dalam waktu 30 tahun.
Apa yang harus dilakukan agar hal tersebut tidak terjadi?

Fenomena kenaikan harga berbagai barang dan jasa secara terus-menerus disebut inflasi.
Perekonomian pada dasarnya membutuhkan inflasi dalam tingkat tertentu dan wajar untuk dapat tumbuh.
Namun, tingkat inflasi yang terjadi secara berlebihan akan sangat merugikan dalam kehidupan kita sehari-hari.
Jadi, akan sangat penting untuk menjaga stabilitas harga atau nilai rupiah kita.
Nah, ini merupakan tugas Bank Indonesia sebagai bank sentral.
Bank Indonesia bertugas melaksanakan kebijakan moneter yang salah satu bentuknya adalah menjaga kestabilan harga.
Dengan kata lain, Bank Indonesia berusaha menjaga tingkat inflasi berada dalam target yang telah ditetapkan oleh pemerintah.
Tentunya setelah berkoordinasi dengan BI juga.
Guna mendukung visi, tugas, dan fungsi tersebut, Bank Indonesia membutuhkan sumber daya manusia yang memiliki kompetensi di masing-masing bidangnya.
Dalam rangka mengelola SDM yang handal dan mampu beradaptasi dengan perubahan, diperlukan pengelolaan SDM yang tepat guna.
Prinsip 4P merupakan prinsip yang selalu dipegang oleh BI dalam mengelola SDM.
Semua dilakukan untuk membentuk karakter SDM yang unggul sehingga bisa menjalankan tugas BI dalam mengawal perekonomian Indonesia ke arah yang lebih baik.
Dina bergabung dengan Bank Indonesia melalui jalur pendidikan calon pegawai muda.
Atau yang sering kita dengar dengan PCPM.
Sebelum diangkat menjadi pegawai, Bank Indonesia memberikan program pendidikan yang bertujuan untuk meningkatkan kompetensi di bidangnya.
Dan membantu Dina untuk mengembangkan potensi leadershipnya.
Saat ini, posisi Dina menjadi asisten manajer di Departemen Pengelolaan Moneter.
Dimas masuk PCPM melalui jalur kampus hiring yang merupakan kerjasama antara Bank Indonesia dengan perguruan negeri terbaik.
Saat ini, Dimas ditempatkan sebagai manajer di Grup Asesmen dan Pengembangan Ekonomi Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Selatan.
Yang merupakan kantor perwakilan koordinator untuk kawasan timur Indonesia atau KTI.
Sehari-hari, Dimas memiliki kesempatan untuk membuat kajian terkait pertumbuhan ekonomi dan inflasi daerah.
Bahkan, kajiannya dapat dibahas hingga level rapat koordinasi dengan kementerian lain loh.
Dan tentunya sebagai perwakilan BI di daerah, Dimas memiliki kesempatan yang lebih besar untuk terjun secara langsung.
Dan menangani stakeholder-stakeholder Bank Indonesia seperti pemerintah daerah ataupun instansi pemerintah lainnya.
Selain itu, Bank Indonesia juga membuka kesempatan untuk putra-putri terbaik bangsa dapat bergabung di BI.
Melalui jalur Perjanjian Kerja Waktu Tertentu atau PKWT.
Bidang yang dibutuhkan juga beraneka ragam.
Bekerja di Bank Indonesia membuka peluang bagi kita untuk berkontribusi terhadap Indonesia di setiap pelosok negeri.
Hal ini tercermin dari tersebarnya kantor-kantor perwakilan Bank Indonesia di 46 wilayah Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Mulai dari kantor tingkat provinsi hingga kantor tingkat kabupaten.
Bank Indonesia juga memiliki kantor perwakilan di luar negeri loh.
Namun, di mana pun posisi kita bekerja di Bank Indonesia, tujuan kita tetap satu.
Yakni mengawal perekonomian Indonesia sesuai dengan slogan BI, yaitu di setiap makna Indonesia.
Berkarir di Bank Indonesia juga artinya terbukanya kesempatan untuk menjadi profesional dan ahli.
Kita bisa mengembangkan keahlian kita di berbagai bidang.
Bank Indonesia juga menyiapkan beasiswa penuh bagi pegawainya yang memenuhi persyaratan untuk melanjutkan studi S2 dan S3 ke perguruan tinggi terbaik, baik.
Selain itu, untuk mengembangkan pegawainya, Bank Indonesia juga menugaskan pegawainya untuk bertugas di lembaga lain.
Untuk dapat menyerap ilmu dan belajar sehingga bisa meningkatkan kompetensi pegawainya.
BI juga telah menyiapkan berbagai pendidikan sertifikasi di dalam negeri maupun luar negeri kepada pegawainya.
Untuk dapat meningkatkan keahlian sesuai dengan bidangnya.
Ya, semua itu dilakukan untuk menjadikan pegawai Bank Indonesia menjadi profesional dan excellence.
Dalam menghadapi berbagai tantangan.
Tidak hanya bekerja dan belajar, Bank Indonesia juga mendukung segala kegiatan pegawainya dalam menjalankan passion, hobi, bahkan hingga ibadahnya.
Sudah sejak lama, BI telah menerapkan budaya work-life balance.
Banyak sekali komunitas-komunitas hobi yang ada di BI.
Lomba-lomba inovasi juga sering dihadirkan di Bank Indonesia.
Selain untuk memicu pegawai tetap berkembang, lomba ini juga diharapkan dapat memberikan dampak yang baik untuk proses kerja di Bank Indonesia.
Dan bagi pemenangnya bisa jalan-jalan ke Google atau Facebook loh.
Selain itu, Bank Indonesia juga memiliki program BI Religi, kegiatan ibadah untuk semua agama didukung sepenuhnya oleh Bank Indonesia.
Yuk bergabung dengan Bank Indonesia, karena bekerja di Bank Indonesia merupakan bagian tugas besar untuk mengawal perekonomian Indonesia.
Dan membawa negeri serta bangsa ini menuju masa depan yang lebih baik.